Unjuk rasa menolak kenaikan tarif air bersih di perusahaan daerah air minum Tirta Galuh Ciamis, Jawa Barat berlangsung ricuh.
Mahasiswa terlibat bentrok fisik dengan polisi saat berusaha membakar ban bekas di halaman kantor.
Kericuhan ini terjadi di halaman kantor perusahaan daerah minum Tirta Galuh, Ciamis, Jawa Barat, Kamis siang.
Ratusan mahasiswa dari Himpunan Mahasiswa Islam bentrok dengan anggota kepolisian yang berjaga.
Niat mahasiswa masuk ke dalam kantor dihadang petugas hingga terlibat saling dorong.
Kericuhan semakin menjadi saat sejumlah mahasiswa berusaha membakar ban bekas.
Baku pukul keduanya tak terelakkan hingga sejumlah mahasiswa terjatuh.
Meski ban bekas berhasil disita, namun mahasiswa tetap membakar ceceran bahan bakar di aspal.
Dalam orasinya, mahasiswa menolak kenaikan tarif air bersih yang dilakukan manajemen PDAM Tirta Galuh.
Selain dianggap tanpa legalitas formal, kenaikan tarif sangat memberatkan masyarakat selaku pelanggan.
Mahasiswa juga menuduh PDAM tidak melakukan audit keuangan secara terbuka.
Dan kami dari HMI atas keterwakilan masyarakat khususnya pelanggan PDAM Tirta Galuh Ciamis menyampaikan kami menolak.
Yang pertama, landasannya secara yuridis, secara peraturan.
Ini tentu kami tidak menemukan.
Baik Perda ataupun Pergub yang mengharuskan PDAM Tirta Galuh Ciamis melakukan kebijakan atas kenaikan tarif itu.
Sementara itu pihak PDAM Tirta Galuh menolak tegas tuduhan mahasiswa.
Selain audit selalu dilakukan tiap tahun, kenaikan tarif sengaja ditempuh untuk menutupi biaya operasional serta perbaikan pelayanan terhadap pelanggan.

Inovasi untuk perbaikan pelayanan lebih dulu. Nah, tapi dalam perjalanannya untuk tahun ini kita udah rencanakan karena kita harus diimbangi dengan biaya-biaya besar untuk operasional tersebut.
Kemudian kami luruskan tadi juga ada yang berkembang bahwa PDAM terjadinya kerugian tahun 2017 itu.
Tidak benar.
Kenaikan tarif air bersih mulai diberlakukan awal September ini.
Rata-rata kenaikan antara 14 hingga 22%.